Selasa siang 22 Agustus,
Menggelar reka ulang kasus pembunuhan Muhammad Novel Zidan.
Mahasiswa jurusan sastra Rusia.
Fakultas Ilmu Bahasa Universitas Indonesia.
Yang dilakukan tersangka AAB.
Reka ulang dilakukan di rumah kos korban.
Di daerah Kukusan, Depok, Jawa Barat.
Selain jaksa penuntut umum.
Rekonstruksi juga dihadiri kerabat korban.
Tengah memeragakan ada 50 adegan.
Yang akan dicocokkan dengan BAP.
Ataupun keterangan tersangka.
Tidak ada yang menyangka.
Termasuk keluarga korban.
Pemuda 23 tahun ini.
Tega menghabisi nyawa korban yang juga adik kelasnya ini.
Lantas, bagaimana kasus ini bermula?
Polisi menemukan jasad korban di kolong tempat tidur.
Di dalam kamar kos.
Tim identifikasi Polres Metro Depok.
Menemukan luka tusuk di dada.
Serta leher korban.
Korban dibunuh beberapa hari sebelum jasadnya ditemukan.
Di sinilah.
Mahasiswa UI yang dibunuh seniornya sendiri.
Pada 2 Agustus 2000.
Jasadnya ditemukan di kamarnya.
Pada 4 Agustus 2000.
Dalam kondisi terbungkus plastik hitam.
Rabu petang 2 Agustus 2020.
Tersangka AAB diketahui mengantar korban ke kosnya.
Di Kukusan dengan sepeda motor.
Yang korban tidak ketahui.
AAB ternyata menyembunyikan rencana jahat terhadap dirinya.
Ia menyiapkan pisau lipat.
Kemudian memasukkan ke dalam saku.
Kemudian kembali melihat ke jok motor.
Yang ia bawa bersama dengan tersangka.
Hal tersebut tertangkap oleh CCTV.
Kalau Anda lihat.
Dengan video yang beredar.
CCTV itulah yang menangkap peristiwa tersebut.
Untuk sebelum ia bersama dengan korban.
Masuk ke dalam kamar.
Membuat cincin tersangka tersangkut di kerongkongan korban. Usai membungkus mayat.
Korban dengan plastik sampah, tersangka lalu menyembunyikan mayat korban.
Tersangka pun menebar kapur barus untuk menutupi bau amis darah. Sejak saat itu, keluarga tidak lagi
Mendengar kabar dari korban. Pemilik kos yang dihubungi keluarga mengaku tidak mengetahui.

Kamar kos keponakannya. Kondisi kamar yang berantakan.
Serta banyaknya kapur barus memancing kecurigaan paman korban hingga akhirnya jasad korban.
Ditemukan. AAB kemudian dibekuk polisi. Di dalam kamar kos tersangka, polisi menemukan.
Dompet, ponsel, dan laptop milik korban. Penangkapan tersangka mengejutkan keluarga.
Korban Faisal Ramjani menuturkan dari awal.
Kuliah, korban menganggap tersangka sebagai abang asuh karena kerap membantu tugas kuliah. Yang ini, ponakan saya ini cerita.

Tersangka sendiri. AAB mengaku ia terlilit utang belasan juta.

Hal itu juga dibenarkan penjaga kos tersangka.
Yang menyebut tersangka sudah dua kali menunggak membayar sewa.
Tidak hanya itu, dari hasil pemeriksaan polisi,
Tersangka juga terlilit utang pinjaman online.
Hari itu kalah terus, kalah terus, sehingga dia terlilit hutang.
Termasuk dia minjam ke pinjol untuk menyelesaikan kekalahannya itu.
Nah, dari situlah dia terniat untuk menguasai.
Mengambil barang-barang milik korban itu menyelesaikan hutang-hutangnya.
Sementara Kriminolog Universitas Indonesia,
Adrianus Meliala menilai.
Kasus ini adalah cerminan sebagian anak muda zaman sekarang.
Yang cenderung ingin meraup sukses dengan cara instan.
Jadi lebih daripada sekedar motif ekonomi sih.
Tapi lebih kepada mencari diri yang sudah dapat ya.
Sudah jadi ya minimal secara fisik ya.
Tapi kemudian lalu hilang karena uang itu nggak ada lagi.
Adapun hingga kini, tersangka masih berstatus sebagai mahasiswa aktif.
Agustin Kusumayati, Sekretaris Universitas Indonesia menyebut,
Pihak kampus akan menjatuhkan sanksi akademik.
Jika pengadilan sudah memutuskan tersangka bersalah.
Polisi menjerat tersangka dengan pasal 340 KUHP.
Tentang pembunuhan berencana dengan hukuman maksimal.
Tim Liputan CNN Indonesia.